Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Sebagian dari kita mungkin sangat mudah membuat janji.
Namun mudah pula menyelisihi janji yang dibuatnya.
Dan tidak mau berusaha menepati janjinya.
Tindakan semacam ini hati-hati termasuk dosa lisan.
Dan merupakan salah satu tanda kemunafikan.
Dalam Islam, kita diharuskan untuk tidak menyepelekan janji.
Karena setiap janji kelak juga dimintai pertanggungjawaban.
Nah pemirsa, tema hari ini juga sangat penting bagi kita untuk muhasabah.
Apakah kita ada janji yang belum tertunaikan?
Nah, untuk mengkaji lebih dalam terkait tema janji adalah hutang ini,
Alhamdulillah sudah hadir bersama kita di studio.
Ada Ustadz kita semua, Ustadz Hilman Fauzi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Semangat puasa hari ini.
Semangat, alhamdulillah, insya Allah.
Pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Ahilman, kenapa sih banyak orang yang suka mengumbar janji-janji manis?
Tapi juga kadang-kadang susah banget menepatinya.
Kenapa janji itu nggak boleh disepelekan?
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Hati-hati dengan janji.
Karena janji itu sesuatu yang harus ditepati.
Dan jika tidak, maka begitu besar konsekuensinya.
Satu, tentu berdosa.
Orang yang sudah berjanji.
Tapi tidak memenuhi janjinya, maka dia berdosa.
Malah boleh jadi jatuhnya zolim juga.
Apa bedanya dosa dengan zolim?
Kalau zolim itu lebih tinggi daripada dosa.
Karena kita menyakiti orang lain ya?
Ada menyakiti orang lain pada setiap yang kita lakukan.
Dan yang kedua.
Orang yang tidak mendapati janji itu.
Masuk kategori golongan orang yang munafik.
Ada tiga ciri orang yang munafik itu.
Ketika dia bicara.
Ketika dia berjanji.
Ingkar dengan janjinya.
Dan yang ketiga.
Ketika dia diberikan amanat.
Dia khianat dengan amanahnya.
Itu masuk kategori orang munafik.
Dan orang munafik tahu tempatnya di mana.
Di neraka yang paling bawah.
Keraknya api neraka.
Janji.
dan yang kedua
Sudah kita utarakan.
Atau tidak menepatinya.
Setiap janji itu hutang.
Ketika kita belum menunaikannya.
Dan akan diminta pertanggungjawabannya.
Di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Perhatikan surat Al-Isra.
Itu di ujung ayatnya.
Disampaikan oleh Allah.
Dan penuhilah janji.
Sesungguhnya setiap janji itu.
Akan dipertanggungjawabkan.
Kita bukan hanya bertanggung jawab.
Terhadap orang yang kita janjikan.
Tapi lebih dari itu.
Kita akan diminta pertanggungjawabannya.
Di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu termasuk janji yang misalnya kita sudah tepati.
Atau yang tidak kita tepati?
Ahilman yang akan dipertanggungjawabkan?
Apa semua janji yang pernah kita
Penuhi janji.
Yang belum kita penuhi.
Maka segera kita penuhi janji itu.
Udahlah, udah lupa kali gitu ya. Iya. Kan suka bilang gitu kan.
Ah, udah lupa kali orangnya.
Boleh jadi orangnya lupa.
Tapi janji yang terucap.
Di lisan kita terhadap orang tersebut.
Sudah ada catatannya.
Di hadapan Allah Swt.
Menyangkut harga dirinya.
Maka di dalam agama Islam itu.
Ketika ingin memutuskan.
Satu perkara ada akad kan.
Dan itu menjadi penting akad itu.
Maka yang haram jadi halal.
Sekian dibayar tunai.
Saya terima nikahnya.
Saya terima nikahnya.
Ada janji kita kepada Allah.
Makanya orang yang menikah.
Dia bukan hanya sekedar berjanji.
Kepada orang yang dia nikahi.
Atau orang tua.
Perempuan yang dia nikahi.
Tapi lebih dari itu.
Dia sedang berjanji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mengkhianati perjanjian nikahnya.
Berarti dia mengkhianati perjanjian dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka disebut dengan mitsaq.
Perjanjian yang kuat.
Kesepakatan yang agung.
Nah, maka hati-hati dengan janji.
Yang sudah kita utarakan.
Tapi kita belum penuhi.
Maka sudah sebaiknya.
Di bulan Ramadan jadi mahal.
Muhasabah buat kita di list. Jadi kalau ada janji yang sering yang pernah kita ucapkan.
Segera kita penuhi.
Termasuk misalnya janji ke anak kecil ya Pak?
Jadi itu juga bukan berarti.
Ah, udah anak kecil lah ya, yang penting.
Nanti kalau kamu pinter.
Mama akan ajak ke mana gitu. Itu kan anak-anak juga.
Mikirnya maksudnya kadang-kadang wah.
Kalau misalnya ibuku atau mamaku.
Nggak menepati janji.
Dia bisa belajar dari situ kan, itu bisa jadi.
Jadi pelajaran bagi mereka.
Maka ilmu parentingnya adalah.
Ketika kita menjanjikan sesuatu kepada anak kita.
Karena dia akan menuntut.
Walaupun mungkin kalau anak kita kan.
Relatif ya bisa dikendalikan ya.
Jadi itu pelajaran yang tidak baik.
kita harus berharga dengan baik
Nanti dikit-dikit janji.
Seorang ibu yang dikit-dikit janji.
Tapi janji gak dipenuhi, gak dipercaya lagi sama anaknya.
Makanya saya suka bilang sama istri tuh.
Nanti kalau janji sama anak-anak.
Jangan terlalu muluk-muluk.
Khawatirnya nanti tidak tersampaikan dengan baik.
Ujungnya jadi trauma dan pelajaran yang berharga.
Buat anak kita yang jadi gak baik gitu.
Ya cukup aja yang dengan takarannya.
Dan itu juga bisa diminta pertanggungjawabannya. Betul, betul. Ya.
Suami ke istri juga harus tuh.
Buat yang masih single-single juga ya jangan obral janji Ya, Ahilman. Apalagi itu.
Kalau itu kan banyak orang yang udah.
Juga dulu pernah jadi korban.
Iya, udah.
Memberi harapan palsu.
Dimintai pertanggungjawabannya.
dimintai pertanggung jawab
Banget ini. Iya dong.
Ahilman, tapi gimana ya harusnya?
Maksudnya kalau kita ada teman ngajakin misalnya.
Nanti bisa atau enggak menepatinya.
Karena kan ya itu tadi.
Apakah mungkin nanti ada?
Ada sesuatu yang mungkin kita nggak bisa ini penuhi gitu.
Baiknya tuh kalau misalnya kita berjanji sama orang.
Itu harus gimana?
Maka salah satu adabnya adalah biasakan.
Mengucapkan kalimat insya Allah ya.
Jika Allah berkehendak.
Tapi insya Allah tuh bukan insya Allah dibuat main-main ya.
Nah, ini.
Aku sering bilang insya Allah tapi gak jadi terus misalnya.
Dan berarti emang dari awal.
emang udah gak mau
Hanya ngasih bumbu aja pakai insya Allah.
Memang ada niat di hati kita.
Mau penuhi apa yang mau diinginkan oleh teman kita gitu.
Jadi kalau kita diundang.
Nanti datang ya.
Nah, insya Allahnya bukan insya Allah gak datang tuh.
Insya Allah apa?
Jika tidak ada halangan.
Kalaupun ada sesuatu kan kita nggak pernah tahu.
Mungkin ada sesuatu yang.
Ranah kemampuan kita.
Yang membuat kita tidak bisa berangkat terhadap janji itu.
Saat kita mengutarakan maunya bilang.
Tiba-tiba di ini susah ngilang gitu.
Ada kalau zaman sekarang tuh.
Jadi saat kamu datang bilang.
Saat kamu pergi.
Pun jangan tiba-tiba menghilang.
Gitu aja dong.
kadang kadang saya suka gini juga hilman
Tapi insya Allah saya usahain.
kayak gitu boleh ya ilman ya
Ya. Maksudnya kita juga memberikan itu tadi.
Jangan mudah mengumbar janji.
Karena ketika tidak.
Konsep dipertanggungjawabkan.
Nanti tidak hanya oleh Allah.
Dia akan menuntut juga ya?
Apalagi yang tadi.
Jika menyangkut harga diri.
Dan biasanya ya.
Orang itu kalau sudah dijanjiin.
Kita yang memberikan harapan palsu kepada orang itu.
Orang sudah berharap banyak.
Ya berharap sama manusia aja nggak boleh ya.
Jadi udah menghantarkan dia.
Pada harapan-harapan yang menyakitkan dia.
Udah tahu manusia itu gak bisa dipercaya ya.
Tapi kadang kita masih dengerin aja ucapan manusia.
Sehingga jadi berharap.
Nah, kita janjiin lagi.
Kalau saya lebih memilih.
Jangan berjanji kalau nggak bisa ditepati.
Kayaknya lebih wah gitu.
Daripada berjanji tiba-tiba nggak jadi gitu.
Mendingan tiba-tiba surprise gitu.
Aku ada di sini Iya, itu.
Itu lebih.
Ternyata gitu ya.
Biasanya orang kalau udah disakiti.
Orang tuh yang dibohongi, disakiti itu ada trauma tersendiri.
Dan itu akan menancap dalam hati dan dirinya.
Dan menjadi label di diri kita.
Kalau orang suka berbohong.
Maka biasanya nextnya dia akan hanya sibuk menutupi.
Dan orang kalau udah ngecap kita pembohong.
Kita mau bilang apa pun juga.
Ah dia mah gitu.
Nah, gimana caranya kita menjaga itu gitu.
Maka jangan mudah berjanji.
Jika tak bisa ditepati.
Kalau sudah berjanji.
Wajib dan harus kita.
Hilman, kita harus jeda dulu pemirsa.
Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali setelah jeda yang satu ini.
Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan dalam episode Janji Adalah Hutang.
Saya pernah membaca, ini kalau salah mohon dikoreksi.
Orang yang ingkar janji itu betulkah dilaknat Allah, manusia, dan bahkan malaikat? Gitu?
Memang betul begitu?
Memang ada hadis riwayat Bukhari kalau tidak salah.
Memang salah satu bunyinya adalah orang yang tidak menepati janji.
Maka dia dilaknat oleh Allah, malaikat dan manusia.
Bahkan disebutkan lagi ujungnya itu.
Sampai tidak diterima taubat dan tebusannya.
Nah, itu tuh.
Jadi kalau kita udah mengatakan janji kepada seseorang.
Memang kita harus benar-benar.
Memastikan kita penuhi janji tersebut.
Ini artinya kewaspadaan ya.
Dan kehati-hatian untuk kita.
Agar jangan mudah mengumbar janji jika tidak bisa ditepati.
Karena jika tidak bisa, khawatirnya yang tadi.
Kita mendapatkan laknat gitu ya.
Ya segera minta ampun kepada Allah.
Jadi sebenarnya kalau orang udah tidak memenuhi janji itu.
Minta ampun kepada Allah.
Ya minta maaf kepada manusia.
Nah, maka nanti saat prosesnya.
Bagaimana memastikan orang yang dia janjikan itu.
Benar-benar bisa bersih gitu di antara keduanya.
Maka taubat itu kan ada empat ya syaratnya.
Kalau tiga ini yang utama.
Satu ini jika dengan manusia urusannya.
Dengan dosa yang pernah kita lakukan.
Yang kedua berhenti.
Tidak melakukan dosa itu lagi.
Kita komitmen dengan kebaikan di waktu yang akan datang.
Nah, yang keempat.
Jika urusannya dengan manusia.
Maka harus selesaikan.
Waktu kita bilang di awal kan gak malu.
Kenapa saat kita tidak bisa memenuhi janji itu, kenapa kita malu?
Bilang saat kita berjanji.
Jangan hilang ketika tidak bisa menepati.
Ini yang jadi bahayanya.
Banyak sekali keterangan.
Yang memberikan peringatan kepada kita.
Agar tidak semena-mena.
Dengan janji yang tidak bisa kita penuhi.
Jika sudah berjanji.
Setiap janji yang tidak kita penuhi.
Akan diminta pertanggungjawabannya.
Menghanguskan amal-amal kita.
Kita udah beramal nih baik.
Tapi ketika di akhirat jadi hangus.
Karena dituntut oleh orang yang pernah dijanjiin.
Maka orang yang tadi dijanji itu akan sampaikan kepada Allah.
Orang ini pernah berjanji kepada saya.
Apalagi urusan muamalah.
Urusan apa bisnis gitu ya.
Itu kan sesuatu yang harus diselesaikan.
Kalau kita mengambil hak orang lain.
Mengambil barang orang lain.
Mengambil harta orang lain.
Sedikit pun jika orang itu gak ridho dengan apa yang kita dapatkan.
Maka boleh jadi itu yang menghambat kebaikan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang sudah berjanji.
Yang udah terlanjur ingkar janji bagaimana?
Maka minta maaf kepada orang itu.
Bilang bahwa kita pernah mengingkari janji kepada dirimu.
Semoga Engkau memaafkan kesalahan diriku.
Sebelum nanti dihisab ketika di hari kiamat.
Nggak kebayangkan beratnya nanti kalau harus membawa urusan.
Di dunia ini, di akhirat ya.
Ahilman, itu berat berat.
Jadi mumpung masih ada waktu, ada umur.
Kalau misalnya itu tadi ada janji.
Saya jadi mikir juga nih.
Ada nggak kira-kira saya pernah punya janji sama orang?
Yang mungkin belum tertunaikan.
Ini kan jadi bahan muhasabah juga ya.
Ahilman ya, Masya Allah.
Ahilman, seperti biasa kita juga sudah ada pertanyaan.
Yang datang dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Kita akan simak bersama-sama.
Bagaimana cara kita mengoreksi atau menilai diri kita?
Apakah ada sifat kemunafikan pada diri kita.
Karena ini persoalan serius ya Ustadz.
Ini pertanyaan dari Mbak Reksha. Aduh.
Namanya agak sulit tadi dibaca ya.
Ahilman, jadi gimana?
Ada cara nggak untuk kita bisa menilai diri kita?
Kita ini termasuk orang yang munafik atau enggak sih sebenarnya?
Kita bisa buat sederhananya list lah ya.
Kita bisa turunkan beberapa ciri orang munafik misalnya.
Tadi kita sebutkan ada tiga tuh.
Ketika bicara berbohong.
Ketika berjanji tidak menepati.
Ketika diberi amanah khianat.
Tinggal checklist aja.
Kira kira kalau bicara bohong.
Pernah gak ya?
Aduh, pernah nih.
Bertobat kepada Allah.
Kan ada orang yang apa?
Pasti semua juga pernah kali Ustaz.
Gitu kan. Kali ya, Hilman.
Ya manusia kan tidak bisa lepas dari yang namanya dosa ya.
Apalagi ya yang namanya berbohong kan kadang-kadang mohon maaf ya.
Walaupun kita gak niat bohong tuh kadang-kadang ada aja.
Misalnya nih.
ustadz dari sampai mana
Udah sampai sini padahal mungkin masih di mana gitu.
Kadang suka merasa.
Ya mudah-mudahan niatnya bukan untuk menzolimi.
Niatnya untuk menenangkan.
Boleh berarti niat menenangkan.
Oh, nggak boleh ya?
Jadi sebaiknya memang jujur apa adanya ya.
Tapi memang ya manusia biasa.
Ustadz juga manusia.
Puasa itu menghapuskan dosa.
Kan suka berharap gini.
Dari puasa itu apa sih yang Ahilman minta sama Allah?
Salah satunya adalah ya Allah, jadikan puasa ini sebagai amalan yang menghapuskan dosa-dosa kami kan.
Dan itu yang juga Nabi kabarkan kepada kita. Man soma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi.
Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan, dengan penuh pengharapan.
Maka diampuni dosa-dosa yang terdahulu.
Maka mintalah ampun kepada Allah.
Jadi yang pertama checklist tuh.
iya harus dicapai dulu
Ada nggak kira-kira yang belum kita penuhi?
Terus amanah gitu ya.
Nah, amanah tuh.
Jadi pelajar juga amanah.
Dari orang tua.
Kita udah belajar dengan baik belum?
Kita bekerja dapat amanah, udah profesional belum?
Udah apa namanya?
Udah do the best belum gitu.
Ya termasuk para pemimpin kita, para pejabat kita yang diizinkan mendapatkan amanah.
Sekarang kan lagi disorot ya.
Jadi di list juga kan seperti apa.
Apakah kita sudah penuhi amanah kita dengan baik atau belum?
Karena percayalah, di antara doa yang mustajab itu salah satunya adalah imamun adil.
Pemimpin yang adil.
Pemimpin yang memenuhi janjinya.
Memenuhi yang amanah dengan segala amanah yang diberikan dalam hidupnya.
Maka para pejabat itu punya privilege sebenarnya.
Untuk dicintai oleh Allah.
Mereka punya privilege untuk mendapatkan naungan ketika hari kiamat.
Ketika tidak ada naungan yang lain kecuali naungannya Allah.
Siapa mereka ya tadi?
Pemimpin yang adil.
Yang menjaga amanah.
Yang memenuhi janjinya.
Jadi semata-mata bukan hanya memenuhi janji kepada rakyatnya.
Tapi lebih dari itu.
Dia penuhi janjinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi semua introspeksi diri.
Apalagi bulan Ramadan.
Ini sahrul muhasabah.
Ini bulan muhasabah.
Insya Allah akan jadi kebaikan untuk kita memperbaiki diri.
Nah, gara-gara tadi menyinggung soal pemimpin.
Ini kan tahun depan ini udah tahunnya pemilu nih akhirnya.
Jadi nyerempet nih kan ke mana-mana.
Tapi biasanya tuh kalau sudah memasuki tahun pemilihan umum gitu ya.
Itu telinga kita, mata kita tuh seolah-olah disibukkan dengan banyak janji manis.
Yang kemudian dijanjikan lah ya.
Yang diucapkan juga oleh para kandidat-kandidat misalnya.
Mungkin calon anggota dewan gitu ya.
Atau mungkin calon presiden gitu.
Menyikapinya harus gimana?
kita juga nggak boleh baper kan
Sebenarnya karena kita tahu kan.
Dalam kondisi kita seperti sekarang ini.
Pertama, ketika kita berjanji, kita sudah niat akan menepati.
Jadi janji bukan basa-basi.
Memang ada agenda untuk ke sana.
Ikhtiar dulu ya.
Jadi sampaikan visinya ya.
Sampaikan misinya sebagai janji politiknya.
Bagi seseorang untuk menyampaikan janjinya.
Tapi jangan hanya sekedar basa-basi.
Harus menjadi agenda visi misi yang memang akan dilanjutkan.
Akan dipastikan hadirnya.
Nah, terus next yang kedua adalah lihat ikhtiarnya.
Ada nggak target-target menuju ke arah sana gitu?
Nah, maka proses ini harus kita hargai.
Nah, masyarakat juga harus belajar.
Untuk menghargai proses ini gitu.
Memang targetnya di sini.
Tapi mungkin belum sampai di sini.
Tapi rancangan awalnya sudah ada.
Nah, belajar menghargai itu.
Nah, kalau tidak saling menghargai kan susah gitu.
Ya, ketika pemimpin memberikan janji, masyarakat udah a priori duluan.
Masyarakat juga sudah ngerasa bahwa ah udahlah ini mah.
kadang kadang saya juga gitu sih ya
Nggak boleh ya?
Karena merasa bahwa mungkin ya itu tadi ya.
Ada banyak banyak hal yang kemudian membuat kita jadi akhirnya skeptis gitu loh.
Terhadap politik gitu.
Karena ya itu janji-janji yang nggak ditepati misalnya.
Maka ini kan kita juga tidak boleh bilang seluruh politikus seperti itu semua kan.
Kita juga harus lihat.
Maksudnya hanya oknum saja yang seperti itu.
Dan kita bersyukurlah bahwa yang ada hari ini juga terjaga dalam kebaikan.
Mudah-mudahan target yang sudah direncanakan itu bisa tercapai.
Maka saya selalu melihat hargai proses.
Tapi proses ke sana sudah dihadirkan itu sudah sangat baik sekali.
Dan itu sangat dibutuhkan dari rakyat apa?
Makanya seluruh masyarakat doakan para pemimpin kita ya.
Selipkan di dalam doa doa kita.
Makanya dalam khutbah Jumat itu.
Kalau khotib berdoa.
Salah satu doa yang dianjurkan adalah doa untuk diberikan keberkahan.
Bagi para pemimpin ya.
Diberikan kemuliaan untuk para pemimpin kita.
Agar bisa menjaga amanah dengan baik.
Nah, ini kan penting kita hadirkan.
Maka jika pemimpinnya sayang kepada rakyat.
Rakyat juga sayang kepada pemimpin.
Insya Allah ini akan saling menguatkan.
Sehingga tidak ada yang cap-cap ah.
Kamu pengen enaknya aja.
Semua dihadirkan dengan penuh ketenangan hati.
Apalagi Ramadan ya.
Jangan sampai bulan Ramadan masih kotor hatinya.
Udah nggak musim ya, Ahilman.
Harusnya Ramadan ini hati kita membersihkan hati.
Yang namanya pemimpin itu juga jadi berat ya.
Kan tanggung jawabnya berat.
Dan justru kita tuh kadang-kadang suka susah.
Kita tuh menuntut pemimpin harus ini, harus ini.
Memenuhi checklist semuanya.
Tapi kita lupa mendoakan. Itu.
Ya, makanya ada ini.
Tapi bagus sekali.
Satu kali ada seseorang yang di zaman Khalifah Ali bin Abi Thalib.
Karamallahu wajhah radhiyallahu an.
Kenapa waktu pemerintahannya Umar bin Khattab sukses dan sebagainya.
Waktu zaman Khalifah Umar bin Khattab, masyarakatnya aku.
Sedangkan ketika aku memimpin, kamu masyarakatnya.
Itu rasanya ditampar. Ini kayak.
Jadi jangan hanya sibuk menyalahkan para pemimpin kita.
Tapi juga introspeksi bagi diri kita.
Boleh jadi ini adalah bagian proses.
Untuk kita mendapatkan gapai kemuliaan.
Dalam setiap apa pun yang didapatkan.
Jadi pemimpin juga punya hati yang penuh kelembutan.
Masyarakat juga penuh hati yang lembut juga.
Insya Allah akan ketemu titik kedamaian dan kemuliaan di dalamnya.
Amin ya robbal alamin.
Itu yang sekarang jadi krisis. Ya.
Harusnya kita bahu membahu mulai dari sekarang deh, saling mendoakan pemimpin kita. Jadi mudah-mudahan keberkahannya nggak.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan masih akan kembali setelah yang satu ini. Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan dalam episode Janji Adalah Hutang. Jadi janji memang hutang akhirnya. Iya, hutang yang harus dibayar. Harus dibayar. Namanya hutang.

Berjanji jangan hilang ketika tidak bisa menepati. Karena sungguh di antara janji yang kita
Akan diminta pertanggungjawabannya di hadapan Allah.
Allah Subhanahu wa taala. Maka mulai hari ini jadi lebih belajarlah. Jangan umbar janji, jangan.
Sebaiknya kalimat insya Allah itu harus menjadi kalimat yang senantiasa dijaga di lisan kita.
Apalagi ketika kita berjanji.
Tapi saat mengucapkan kalimat insya Allah itu, kita memang punya niat dan tekad untuk menepatinya.
Khawatirnya ya banyak yang menggunakan kata insya Allah tapi justru tidak memenuhi janjinya gitu.
Nah, ini khawatir.
Jadi ya mengurangilah nilai yang kita hadirkan.
Nah, kadang-kadang tuh orang tuh nggak sadar.
Merasa nggak enakan gitu.
Daripada nggak bisa.
Ini ya udahlah, yang penting bilang dulu deh gitu.
Padahal sebenarnya dia juga nggak bisa meyakinkan juga apakah bisa menepati atau enggak.
Ya nggak enakan itu akan jauh lebih gak enak kalau dia udah bilang tapi gak jadi.
Lebih baik pahit di awal daripada manis di awal, pahit di akhir.
Itu ada dua sisi pahit yang kita rasakan ya.
Pahit ketika mendengar di awal iya.
Tapi ketika di akhir tidak bisa menjanjikan dan tidak menghadirkan kebaikan di dalamnya.
Jadi orang tuh.
Memang harus lebih berhati-hatilah dalam berjanji itu gitu.
Jadi jangan mudah untuk mengutarakan janjinya kalau kita tidak punya bayangan untuk mau menepatinya.
Ahilman, bicara soal janji itu hutang.
Misalnya ada orang yang berjanji ke kita.
Kita sudah berusaha untuk, "Ayo dong, kamu kan udah janji nih."
Tapi dia nggak bisa menepati.
Kecewa dong.
Cuman maksudnya kalau kita ada di level yang mungkin ya udahlah gue ikhlasin deh.
Apakah itu membuat beban?
Beban kepada si orang yang sudah berjanji itu tetap ada.
Atau terlepas karena kita sudah ikhlas?
Orang itu kan bisa ridho dengan keadaan.
Karena dua keadaan, karena dua kondisi.
Memang dia punya kelembutan hati untuk bisa memaafkan orang yang tidak baik sama dirinya.
Atau yang kedua juga kadang orang tuh ingin melihat itikat baik dari orang itu.
Rasanya ketika orang itu datang dan minta maaf ke kita.
Akan jauh lebih ikhlas gak?
Daripada sekedar kita di awal bahwa ayo sudah deh.
Pasti di hati ketika bilang ya sudah deh.
Ada dehnya aja itu.
Nah, apakah orang itu akan tetap terbebani atau tidak?
Selama dia tidak minta maaf.
Bukan hanya kepada Allah.
Tapi ini ada urusan manusia.
Yang harus kita jaga kepastian hatinya.
Maka hati-hatilah dengan segala hubungan kita dengan manusia.
Makanya kalau ada dosa yang langsung disegerakan siksanya di dunia itu ada dua kan.
Satu, dosanya seorang anak yang durhaka kepada orang tuanya.
Dan yang kedua, dosanya seseorang yang memutuskan silaturahmi dengan saudaranya.
Dan ingkar janji.
Bisa sangat berpotensi.
Itu jadi benih.
Untuk menghancurkan hubungan silaturahmi.
Orang gak mau lagi teman dengan kita.
Orang gak mau lagi kenal dengan kita.
Ujungnya bukan hanya orang yang diingkari janjinya gitu.
Orang yang ingkar janji juga dosa.
Orang yang diingkari janji juga jadi benci kan.
Ini gara-gara satu janji gitu.
Jadi panjang urusan.
Maka memang pada akhirnya yang berjanji berusaha untuk menepati.
Yang sudah dijanjikan jangan terlalu berharap banyak sama manusia.
Hanya berharapnya sama Allah.
Karena manusia banyak luputnya ya.
Karena yang menggerakkan orang itu janji sama kita juga Allah.
Ketika dia tidak memenuhi janjinya, boleh jadi Allah juga yang mengizinkan.
Tapi ingat bahwa orang itu harus tetap minta ampun kepada Allah dan minta maaf kepada orang.
Yang dia janjikan.
Ahilman, ini pelajaran.
Daging semua isinya.
Berbagi ilmu.
Kita tidak.
terima kasih tuhan
Sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menambah keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Selamat menaikkan ibadah puasa bagi Anda yang menjalankan.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.